Iya, ini kan udah bener.
Mau nanya, emangnya bener nyomud teh nggak jadi hamilnya gitu?
Ya emang gak hamil, emangnya kenapa sih?
Ah, Surti kan cuma nanya aja nyomud, apa karena gara-gara itu ya waktu itu nyomud makan nanas muda teh ya gitu ya?
Nyomud, jangan. Mbak.
Hmm.
Pak Amir mau nambah satu.
Enggak. Udah cukup, saya cukup udah nah.
Pamit.
Aja mbak, satu aja mbak.
Nasi sama ayam satu.
Tunggu sebentar ya, Bu.
Ya ampun, Bu Dona makannya banyak banget. Baru aja makan udah nambah. Ini makan apa kesurupan sih?
Bu Dona mau dibungkus juga?
Boleh, boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh. Boleh.
Wah, gawat nih.
Gimana kalau nanti jadi nikah?
Bisa-bisa aku harus ngasih uang belanja double.
Waduh, gendut dong dompet.
kayaknya di dalam sepi deh

coba aku juga telfon raya
nggak diangkat ya
Aku
kayaknya raya nggak ada di sini deh

Oh iya, nanti kalau misalnya Mondi lihat ada miss call.

Muda teh ya gitu ya. Ada apa, nyomud? Jangan kenceng-kenceng pijitnya, sakit. Aduh, perasaan.
Ini teh mijit teh pelan. Kenceng nih, nih, nih, nih kenceng. Masa sih? Pelan dong. Ah. Oke, saatnya Adriana. Surti, ada telepon.
Keluar. Ih, kenapa nyomud kok ada telepon Surti disuruh keluar?
Gue mau ngobrol dan sekarang.
Keluar. Keluar ya. Keluar. Iya, keluar. Tenang, nyomud gak usah pakai melotot. Ih, ih. Keluar. Iya, tar dulu. Ih.
Dasar pedon. Untung pembantunya cuma satu, coba lima. Aduh, bener-bener deh gue bisa stres.
Tapi kamu nggak apa-apa kan? Aku baik-baik aja, aku nggak kenapa-napa. Ah, syukurlah kalau begitu. Tapi
Kamu tetap harus bed rest ya. Kamu harus tetap istirahat supaya kamu cepat sembuh, oke? Iya.
Mas, aku lagi duduk-duduk nyantai aja kok sambil nungguin Mas pulang. Emangnya anak Mas yang satu.

Emang ke mana dia? Ke mana? Ya pergilah, Mas. Mas semenjak
Mas udah gak tegas lagi sama Reva. Dia sekarang seenaknya keluar dari rumah tanpa izin sama.
Aku dia pergi ke mana, Mas? Sayang, nggak apa-apa lah kalau Reva pergi untuk main. Ya kan? Karena
Kalau dia dikurung di kamar juga ntar dia bisa kesel malah. Apalagi liburan ke Hongkongnya batal.
Nah ini nih, aku heran. Aku heran kenapa sekarang Mas udah berubah banget. Mas.
Bener-bener udah gak percaya sama omongan aku. Mas udah gak peduli juga. Mas.
Tahu kan, Reva sekarang udah seenaknya dia keluar dari rumah pergi begitu aja. Ya wajar.
dong kalau aku khawatir aku ini kan ibunya masih emang walaupun bukan ibu kanung tapi aku juga khawatir sama reva yang lebih kuat dan enggak kaya dengan aku
ya memang walaupun bukan ibu kanung tapi aku juga khawatir sama reva yang lebih kuat dan enggak kaya dengan aku
Aku harus tahu dia pergi ke mana, sama siapa, terus mau ke mana aja, mau ngapain aja.
Aku wajib tahu dong, karena pergaulan anak zaman sekarang, apalagi Reva anak perempuan, Mas, itu rawan banget, Mas.
Jangan sampai dia itu rusak karena pergaulannya dia, Mas.